Ke-54 kendaraan yang mayoritas kendaraan berplat nomor di luar Jawa Timur.
Seperti dari Jakarta dan Jawa Tengah.
Ditahan karena melanggar aturan pemerintah tentang larangan mudik yang masih berlaku.
Dan juga tidak memiliki izin trayek.
Puluhan kendaraan ini dikenakan tilang dan ditahan.
Hingga batas waktu operasi ketupat selesai pada 31 Mei 2020 mendatang.
Jadi bagi para pemudik yang terindikasi menaiki travel-travel ini.
Langkah yang kita lakukan pertama adalah travel ini kita lakukan penyitaan dengan tilang.
Kemudian untuk penumpangnya, kita arahkan yang pertama.
Kalau tetap akan menuju ke lokasi yang akan dituju.
Maka kita akan menghubungi gugus tugas yang ada di sana.
Untuk kemudian dilakukan pemeriksaan oleh Dinas Kesehatan setempat.
Untuk nantinya akan dilakukan isolasi mandiri.
Atau yang kedua kita kembalikan lagi ke daerah asal.
Kepala Dinas Perhubungan Jatim Kamis siang menyatakan.
Larangan mudik masih tetap berlaku bagi masyarakat.
Namun ada beberapa ketentuan yang diperbolehkan melakukan perjalanan.
Sesuai Surat Edaran Menteri Perhubungan Nomor 4 Tahun 2020.
Orang yang melakukan perjalanan itu dengan menjalankan tugas negara.
Baik itu TNI, Polri, kemudian ASN.
Dengan surat keterangan dari pejabat setingkat eselon 2.
Kemudian yang kedua, orang yang dengan kebutuhan mendesak.
Yaitu orang.
Yang melakukan perjalanan untuk
Berobat karena sakit keras.
Kemudian keluarganya yang meninggal.
Semua dengan surat keterangan.
Untuk pemudik yang melanjutkan perjalanan ke lokasi tujuan,
Pihak kepolisian akan menghubungi gugus tugas penanganan COVID-19 di kota tujuan.
Untuk dilakukan karantina dan observasi.
Atau para pemudik dikembalikan ke daerah asal.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.